Di masa-masa bahagia kita selalu bersama menikmati dunia.
Di masa-masa nestapa, kita tetap sama-sama selalu berdoa.
Derai-derai air matamu membuatku lebih, lebih sayang padamu.
Derai gelak tawamu membuatku lebih, lebih cinta, lebih cinta padamu.
Di masa kapan pun juga ku ingin tetap bersama.
Kekasihku nan setia.
Di masa kapan pun nanti, ku ingin terus begini, cinta setia abadi.
Derai-derai air matamu membuatku lebih, lebih sayang padamu.
Derai gelak tawamu.
Membuatku lebih, lebih cinta, lebih cinta padamu.
Ooh, ooh, ooh. Ooh, ooh.
Lebih, lebih, lebih sayang kamu. Lebih, lebih, lebih cinta padamu. Lebih.
Lebih sayang padamu.
Lebih-lebih cinta kamu.
Derai-derai air matamu.
Membuatku lebih, lebih sayang padamu.
Derai gelak tawamu.
Membuatku lebih, lebih, lebih cinta padamu. Oh.
Gelak tawamu membuatku lebih, lebih, lebih.